Saya ngajarin papa gimana cara mijitnya.
Makanya enak banget.
Tadi salah, sekarang salah.
Salah terus kayak saya.
Rena, sayang ajarin.
Sama papa gimana cara mijit yang bener.
Udah nggak usah ke situ malu nanti ribet.
Dennis hubungin mama.
Ke nomor HP mama yang lama.
Terus kenapa kamu gak bilang sama mama?
Gak mau nambah beban pikiran mama.
Dennis itu tadinya mengajak ketemuan mama di taman.
saya udah nunggu
Sorry.
Saya nggak mau istirahat sebelum telepon Nino.
Kalau Nino nggak bisa, saya telepon ibu mertua saya aja.
Saya nggak mau istirahat sebelum Nino telepon saya.
Belum telepon Nino.
Pak, Dokter Lisa.
Dokter Lisa kok telepon malam-malam?
Ya angkat dong, Pak, siapa tahu penting.
Ayo di speaker ya, aku mau denger.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak.
Lisa.
Dokter Lisa kok malam-malam telepon?
Ya udah cepetan angkat, siapa tahu penting.
Kamu speaker ya, aku mau denger.
Mau. Kukira ada jam.

Di situ sebenarnya pengen ketemu mama. Nggak.